Tapi itu yang bikin aku suka sama kamu. Papi? Eh.
Opi ada masalah ya?
Kalau papi ada masalah.
Ya siapa tahu Reva bisa.
Ya, Papi cobalah berbagi sama Reva.
Jangan ditanggung semua sendirian.
Dia mau gugat cerai papi.
Aku nggak tahu deh harus kayak gimana.
Di satu sisi.
Hati aku tuh seneng banget.
denger adriana mau cerai sama dia

Alhamdulillah banget ya Allah.
Tapi di satu sisi juga aku sedih.
Jadi karena itu papi.
Jadi sedih kayak gini.
Papi tenang aja ya.
Setiap masalah itu.
Pasti ada hikmahnya.
Jangan terlalu banyak pikir, oke?
Papi lagi butuh sendiri.
Kamu gak keberatan kalau.
Membiarkan papi sendiri sebentar.
Terima kasih supportnya ya.
Kamu satu hal yang kamu harus pasti tahu.
Cuman kamu yang jadi milik papi.
Si Kemon ke mana, Kemon?
Wah, si Kemot teh ka mana nya?
Ngajakan ka dieu tapi nggak ada.
Tapi apaan head head.
Pak Kobar yang terhormat.
Lagi apa di sini ya?
Udah mendingan pulang aja lah, nggak usah bikin onar.
Lo gak perlu ikut campur urusan gue.
Eh, siapa yang mau ikut campur hari kamu?
Kalau es campur saya mau.
Ini masalahnya kamu tuh suka bikin onar terus.
Lo gak perlu sok alim.
Lo gak perlu ngatur-ngatur gue.
Lo jagain anak sama bini lo aja gak becus.
Kobar, kamu teh kalau diajak ngomong baik-baik tidak bisa ya.
Perlu dikede bolak-balik sama saya apa biar.

Kobar, saya terpaksa melakukan itu sama kamu. Biar kamu kapok.
Udah. Mot, kemot, udah. Nanti kamu apa-apa saya dimarahin mama kamu.
maafin ya saya koper
melakukan itu sama kamu
eh eh nausnya bapak otot
maut ya maut
Woi, Alex sampai masuk 10.
Tumben Alex gak main curang.
Ternyata dia makin lihai aja ya bawa motornya.
Kalau gue lebih hebat dari dia.
Lu mendingan ngundurin diri aja.
Lu tuh cocoknya jadi model catwalk, bukan pembalap.
Kobar mana sih? Kok belum datang juga?